TNI Angkatan Laut bersama tim SAR gabungan berhasil memadamkan kebakaran kapal pengangkut batu bara di perairan Pulau Tangkil, Lampung.
Tidak ada korban jiwa, puluhan anak buah kapal serta mekanik berhasil dievakuasi.
Inilah kondisi kapal MV Samudra Sakti 3 saat terbakar sebelum bersandar di pelabuhan PT Bukit Asam untuk memuat batu bara pada hari Minggu lalu.
Kebakaran terjadi di bagian buritan akibat meledaknya generator mesin induk kapal.
Mendapat laporan terbakarnya kapal MV Samudra Sakti 3, TNI Angkatan Laut langsung mengerahkan KRI Cucut 886 Sea Rider dari Pangkalan TNI Angkatan Laut Lampung.
Besarnya kobaran api membuat upaya pemadaman api berlangsung hingga malam hari.
Dalam insiden ini, TNI Angkatan Laut dan tim SAR gabungan juga berhasil mengevakuasi 24 anak buah kapal, 2 mekanik, dan 5 orang taruna Akademi AMI Medan.